Berikutnya Jenderal Dudung, Kepala Staf Angkatan Darat.
Oknum TNI pelaku tabrak lari layak dipecat.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman Senin pagi.
Mendatangi rumah Handi dan Salsa, korban kecelakaan di Nagreg yang melibatkan tiga anggota TNI Angkatan Darat.
Kasad menyampaikan bela sungkawa kepada keluarga korban dan berjanji akan memproses hukum secara militer dengan transparan.
Ia juga mengatakan apa yang dilakukan tiga anggota TNI Angkatan Darat ini di luar batas kemanusiaan dan layak dipecat.
Kecelakaan yang melibatkan 3 anggota TNI AD ini terjadi di Nagreg 8 Desember lalu.
Kedua korban diketahui dibawa ke dalam mobil pelaku dan beberapa hari kemudian ditemukan di Sungai Serayu, Cilacap, dan Banyumas, Jawa Tengah.